Selamat pagi Arief, ada informasi kapan rencananya Joko Driyono akan diperiksa pada esok hari dan apa saja kemudian materi yang akan ditanyakan?
Apakah kemarin sisa pertanyaan yang belum dijawab ini akan ditanyakan kembali oleh penyidik?
Ya, selamat pagi Dia dan juga Lady. Betul sekali pemeriksaan lanjutan ataupun pemeriksaan tambahan yang akan dilakukan kepada Joko Driono.
Diagendakan akan dilakukan pada esok hari Kamis dan diagendakan pada pukul 10 pagi.
Ya, sebelumnya pada hari Senin kemarin memang Joko Driono sudah menjalani pemeriksaan tahap pertama dan ia sudah menjalani selama kurang lebih 20 jam.
Dan total itu ada 32 pertanyaan, namun pada hari Senin lalu Joko Driono baru menjawab 17 pertanyaan saja.
Dan sisa pertanyaan berikutnya itu nanti akan diberikan penyidik pada esok hari, pada hari Kamis.
Dan tentunya kemarin Joko Driono usai diperiksa itu Selasa dini hari sekitar pukul 3 pagi.
Selesai diperiksa, ia tidak banyak berkomentar.
Ia hanya mengatakan bahwa pihak kepolisian bekerja dengan profesional dan alasan meminta penundaan karena pada hari Senin kemarin.
Sampai dengan Selasa kemarin setelah menjalani selama kurang lebih 20 jam, Joko Driono merasa lelah karena sudah terlalu lama.
Dan minta untuk diskors dan dilanjutkan kembali pada hari Kamis.
Dan memang penetapan status tersangka Joko Driono ini adalah hasil dari penggeledahan lanjutan yang dilakukan Satgas Anti Mafia Bola pada 14 Februari lalu.
Di mana pada saat itu Satgas Anti Mafia Bola menggeledah apartemen Joko Driono di kawasan Rasuna, yaitu di Tower 9.
Dan dari 75 item yang disita oleh pihak penyidik itu di antaranya ada laptop, buku tabungan, HP, dan juga kartu ATM.
Dan dari 75 item tersebut itulah kemudian akhirnya Satgas Anti Mafia Bola menyimpulkan hasil penyidikan sementara bahwa selain diduga atau disangkakan Joko Driono.
Adalah aktor intelektual untuk perusakan barang bukti di kantor Komdis PSSI. Joko Driono juga diduga terlibat dalam kasus pengaturan skor.
Dan mengutip dari pernyataan Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Dedi Prasetyo, yang mengatakan pada pemeriksaan lanjutan itu nanti Joko Driono tidak hanya akan ditanya mengenai
Apa motivasi ia untuk menyuruh tiga stafnya melakukan perusahaan dokumen, namun juga akan ditanyakan apakah dirinya memiliki.
Keterkaitan ataupun keterlibatan terhadap kasus pengaturan skor.